Pak Sesmen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Saya sih berharap.
Seluruh jajaran BOPI.
Saya berharap kita bisa berkumpul ini.
Kabar yang lebih menggembirakan.
Seperti ini sekarang. Ya.
Tadi Pak Sesmen sudah katakan bahwa.
Situasi yang terjadi kemarin.
Yang ternyata sepak bola ini.
Menimbulkan korban tewas satu lagi.
Nah, untuk itu Bopi akan
Bopi sudah berkoordinasi.
Dari Pak Ses tadi sampaikan.
Dan berbagai pihak.
Saya juga tadi baru rapat juga dengan Pak Deputi 4.
Dan juga dengan teman-teman dari PSSI.
Dari PT Liga.
Dan juga dari Persija.
Sikap MUPI adalah sebagai berikut.
Bobi mengutuk keras.
Menjadi yang terakhir.
Di dunia olahraga profesional Indonesia.
Khususnya di sepak bola.
Meminta PT Liga Indonesia Baru dan PSSI.
Bersikap sangat serius.
Untuk menangani kasus.
Karena sejumlah kasus serupa.
Sebelumnya telah terjadi.
Tapi tidak diikuti dengan langkah-langkah.
Jika PSSI dan PT Liga gagal.
Permasalahan ini teratasi dengan.
Yang ketiga, meminta klub-klub peserta liga lebih aktif menertibkan kelompok suporternya.
Termasuk melakukan pembinaan secara lebih intens dan menyeluruh.
Yang keempat, meminta semua elemen supporter sepak bola di Indonesia menghentikan permusuhan.
Menghentikan permusuhan dan fokus membangun kompetisi sepak bola profesional yang lebih mandiri, profesional dan bermartabat.
Sekali lagi meminta semua elemen supporter sepak bola Indonesia menghentikan segala permusuhan.
Dan kelima, mengajak seluruh rakyat Indonesia untuk tidak menyebarkan gambar-gambar atau video terkait insiden di Gelora GBLA kemarin.
Maupun di stadion lain, karena hal itu hanya akan memperkeruh suasana.
Selain itu juga meningkatkan tensi ketegangan dan semakin menimbulkan.
Persepsi negatif tentang kompetisi sepak bola profesional di tanah air.
Lalu yang terakhir adalah mengajak seluruh elemen olahraga profesional untuk terus meningkatkan kedewasaan dan sikap toleran.
Agar kegiatan olahraga profesional dapat terus berjalan dengan tata kelola yang semakin baik, mandiri, dan profesional.
Demikianlah poin-poin sikap dari BOPI.
Seperti tadi Pak Ses katakan,
Insiden tewasnya penonton atau supporter atau apa pun elemen di olahraga profesional harus dihentikan. Ya.
Jadi tambahan lagi untuk poin kedua tadi, ya.
Kami BOPI mendesak Federasi PSSI ya, untuk menjatuhkan sanksi yang tegas.
Yang mempunyai efek jera.
Jadi tidak lagi hal-hal.
Sanksi yang normatif, tetapi harus sanksi yang tegas, jelas, ya, dan memberikan efek jera.
Supaya hal ini tidak terjadi di masa yang akan datang.
Satu nyawa pun kehilangan itu tidak diperbolehkan lagi.
Dan bukan menjadi bagian daripada olahraga profesional di Indonesia.
Dan bukan menjadi bagian olahraga di mana pun.
Saya yakin itu, di mana pun.

Oleh karena itu, sanksi yang diberikan kami beri.
Dalam waktu satu minggu ini.
Seyogianya memberikan efek yang jelas.
Efek jera yang jelas.
Supaya tidak terjadi di kemudian hari.
Kami memberikan waktu satu minggu tersebut.
Supaya federasi membenahkan permasalahan ini.
Apalagi membenahkan permasalahan ini.
Memberikan satu kajian yang kepada kami dalam waktu tengah waktu yang kami berikan itu.

Supaya kejadian ini tidak terjadi lagi. Ya.

Dan supaya ini dapat menjadikan.
Menjadikan satu momentum atau titik.
Titik awal untuk berbenahnya.
Olahraga profesional Indonesia.
Dan korban-korban seperti ini kita tidak dengar lagi.
Demikian saja statement saya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.